Kami punya paket yang menarik juga ini seperti upacara Hari Kemerdekaan yang selalu dirayakan di halaman Istana Merdeka.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat sejarah Istana Merdeka yang berusia lebih dari satu abad.
Upacara Hari Kemerdekaan Indonesia selalu dirayakan di lapangan Istana Merdeka.
Gedung Istana Merdeka memiliki sejarah yang lebih panjang dibandingkan dengan umur kemerdekaan Republik Indonesia.
Istana Merdeka dibangun pada masa pemerintahan Gubernur Jenderal James Linden di tahun 1873 dan selesai dibangun tahun 18.
Sejak dibangun, Istana Merdeka resmi menjadi tempat kediaman Gubernur Jenderal.
Gedung bergaya Neo-Greco-Roman, yaitu perpaduan arsitektur Yunani dan Romawi, menjadi salah satu gaya termewah pada saat itu.
Istana Merdeka dibangun dengan pengawasan arsitek Mr.
istana merdeka memiliki sejarah yang lebih panjang dibandingkan dengan umur kemerdekaan republik indonesia
Bangunan 2.400 meter persegi dengan luas lahan komplek kepresidenan mencapai 68.000 meter persegi.
Di belakang Istana Merdeka, Indonesia memiliki sebuah istana yang dikenal dengan nama Istana Negara.
Perbedaannya adalah Istana Negara lebih sering digunakan untuk agenda pemerintahan dan juga kenegaraan.
Istana Negara dibangun lebih dahulu pada tahun 1796 dan selesai dibangun pada tahun 1804 di masa Gubernur Jenderal Johannes Sieberg.
Istana Negara juga menggunakan gaya arsitek Yunani yang pada masa itu menjadi simbol kemegahan.
Luas Istana Negara mencapai 3.375 meter persegi di atas luas lahan 68.000 meter persegi.
Sejak masa Presiden Soekarno, Istana Merdeka digunakan sebagai tempat acara kenegaraan seperti pelantikan pejabat tinggi,
Pembukaan musyawarah hingga rapat kerja nasional.
Istana Negara lebih dititik beratkan sebagai tempat kegiatan resmi kepresidenan.
Di hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Istana Merdeka dan Istana Negara akan difungsikan secara bersamaan.
Jika Istana Merdeka menjadi puncak perayaan detik-detik proklamasi,
Maka Istana Negara menjadi tempat jamuan para tamu undangan.